Berdasarkan evaluasi Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Surabaya,
Terhadap 36 tempat usaha seperti mal, pasar swalayan, dan hotel.
Pada akhir Juli 2022, 17 tempat di antaranya dinilai kurang optimal.
Dalam pengawasan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Pengunjung dibiarkan masuk tanpa ada pemindaian aplikasi Peduli Lindungi.
BPBD pun melakukan pemanggilan dan memberi peringatan.
Kepada pengelola tempat usaha itu.
Mereka dinilai tidak menerapkan aturan pemerintah.
Tentang kewajiban vaksinasi booster sebagai persyaratan memasuki fasilitas umum.
Jadi teman-teman petugas ini keliling ke mal-mal, sampai di mal.
Itu mereka melihat situasi yang ada di situ.
Nah, ketika melihat situasi di situ ternyata pengunjung masuk begitu saja.
Nah, situlah teman-teman langsung juga melakukan cek.
Pengecekan kepada aplikasi Peduli yang ada di situ.
Nah, ketika dicek ternyata misalnya dari 5.000 pengunjung.
Ternyata hanya 5-10 yang melakukan screening.
Salah satu pengelola mal menyatakan pengawasan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Yang kurang optimal beberapa waktu lalu.
Dikarenakan tidak adanya pembatasan aktivitas masyarakat.
Dan rendahnya kasus COVID-19.
Meski demikian, setiap pengunjung yang datang tetap diharuskan memakai masker.
Setelah dilakukan evaluasi oleh BPBD,
Pengelola mal kembali mengharuskan setiap pengunjungnya.
Melakukan pemindaian aplikasi Peduli Lindungi.
Terkait aturan baru itu kan karena memang harus sekarang ini diwajibkan booster.
Yang kedua, angka pandemi atau angka COVID-19 untuk saat ini kan lagi naik lagi.
Kemarin evaluasi seperti itu ya kami pada prinsipnya sangat sangat mendukung.
Mendukung pemerintah untuk pengetatan lagi.
Dan hal itu langsung kita lakukan.
Untuk perbaikan-perbaikan itu.
Pengawasan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi penting dilakukan.
Untuk mengetahui warga yang sehat dan berstatus vaksinasi lengkap.
Dengan demikian, penularan COVID-19 bisa diminimalisir.
Agar tidak berdampak pada aktivitas perekonomian.